Ini Mas, pertemuan Mas Kaesang.
Tanyakan ke saya.
Semua sudah dibahas. Kalau cawapres.
Nanti sama aku ketemu.
Ketemu Pak Pacul.
Ram.
Nggak nyinggung soal dengan Mas Kaesang.
Kami ngurusi urusan kami sendiri.
Rencananya kan hari ini.
Mas Kaesang ketemu Mbak Puan.
Sebelumnya kan rencananya ketemu Mbak Mega.
Niatnya gimana tuh, Mas?
Ya tanya Kaesang dong.
Nggak ada urusan.
Dengan Solo. Tapi melihat para elit partai.
Saling silaturahmi seperti apa, Mas?
Ya memang seharusnya seperti itu.
Kalau yang perlu ditekankan tadi.
Malam apa, Mas, untuk cover dari
Semua di Jawa Timur.
Intinya adalah menindaklanjuti.
Arahan dari Bu Ketua Umum pada.
Untuk Rakernas kemarin.